Menjelang Tahun Baru Imlek 2568 pada 28 Januari mendatang.
Pengusaha dodol keranjang mulai kebanjiran pesanan.
Salah satunya adalah sentra produksi dodol keranjang di Bandung, Jawa Barat.
Dalam sehari, sentra produksi ini memproduksi 4.000 dodol keranjang per hari.
Beginilah suasana pabrik dodol keranjang yang terletak di Jalan Pajagalan,
Kota Bandung, Jawa Barat, jelang perayaan Imlek pada 28 Januari mendatang.
Sedikitnya 25 orang pekerja mulai sibuk membuat dodol keranjang sejak sebulan lalu.
Biasanya, puncak kesibukan akan jatuh pada sepekan sebelum perayaan Imlek.
Sebulan lalu, mereka memproduksi dodol sebanyak 1.000 per hari.
Mendekati perayaan Imlek, produksi mulai meningkat hingga 3 sampai 4 ribu dodol keranjang.
Kue keranjang ini memiliki tiga varian rasa, yaitu original, pandan, dan rasa kulit jeruk.
Kemudian dodol didistribusikan ke sejumlah supermarket dan toko kue di Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jakarta.
Kita mulai produksi sebulan sebelum Imlek.
Pertama kali kita produksi sekitar 1.000 pieces, tapi menjelang mendekati Imlek.
Sekitar semingguannya kita produksi mencapai 3.000 pieces per hari.
Disebut dodol keranjang karena dodol dicetak dengan cetakan berbentuk keranjang kecil.
Proses pembuatan dodol yang manis dan legit ini membutuhkan waktu 26 jam.
Bagi warga yang merayakan Imlek, dodol keranjang atau nian gao menjadi panganan wajib.
Bentuknya yang bulat dan teksturnya yang lengket dipercaya memiliki makna sebagai perekat kesatuan dan kerukunan.
Ya, Buat dibagi-bagi, kasih ke tetangga, ke kenalan-kenalan. Ya, tiap tahun. Iya.
Selain disantap bersama keluarga dan menjadi hantaran antar keluarga.
Dodol ini biasa disajikan saat pelaksanaan puja bakti para dewa.
Nah, ini biasanya juga disajikan bertumpuk seperti ini.
Memiliki makna semakin tinggi, semakin banyak rezeki, juga semakin ada peningkatan kualitas dalam kehidupan.
Selain itu, beberapa keluarga juga memilih untuk tidak langsung menghabiskan dodolnya.
Disimpan untuk Imlek di tahun
Mendatang memiliki makna pengharapan untuk bertemu dengan sanak saudara di tahun mendatang.
Revita Ditarani, Bandung.
Sementara itu, masyarakat Tionghoa di kota Solo mulai melakukan berbagai ritual dan kegiatan Imlek.
Salah satunya adalah Poun yang salah satu kegiatannya adalah melepas ratusan burung.
Kelenteng Tien Kok Si, Kota Surakarta, Jawa Tengah.
Menggelar ritual Pauun.
Kegiatan ini sebagai bentuk permohonan ampun atas segala kesalahan dan melakukan pertobatan.
Dalam ritual Pauun ini, pemimpin ritual dan umat menerbangkan 888 ekor burung pipit dan 888 ikan.
Pelepasan burung dan ikan sebagai simbol pelepasan makhluk hidup dari segala belenggu.
Dalam ritual Pau Un ini, biksu memimpin pembacaan doa Sutra Pu Men Pin agama Buddha dalam dialek Hokkien.
Grebek Sudiro di kota Solo akan dilakukan pada Minggu 22 Januari.